Es krim. Siapa yang tidak suka dengan hidangan penutup yang manis dan memiliki variasi rasa?
Yang begitu banyak ini, tekstur es krim pun berbeda-beda. Ada berbagai macam es krim yang
Sering kita temui, mulai dari es podeng, gelato, hingga sorbet. Yeay, seneng banget menemukan es.
Podeng es yang mengingatkan saya pas saya masih kecil. Lantas, apa ya yang membuat es gelato, es
Es podeng, hidangan penutup khas Jawa Tengah yang disebut juga es manten. Bahan dasar es podeng.
Sendiri adalah santan yang dibekukan. Proses pembuatannya hampir sama seperti membuat es.
Putar. Namun yang membedakan adalah isiannya. Menurut pakar kuliner William Wongso, es putar
Sudah ada loh sejak zaman Belanda. Kamu ingat nggak ada namanya es puter gitu. Jadi itu kiat.
Membuat es krim yang kuno yang cara yang paling murah gitu.
Cuman es sekitarnya dikasih garam yang banyak. Kalau es dikasih garam itu temperaturnya bisa turunnya.
Lebih drastis gitu. Sehingga dipakai namanya es puter. Es podong memiliki berbagai macam isian seperti
Sagu mutiara, potongan buah alpukat, roti tawar, susu kental manis coklat, dan taburan kacang tanah.
Dengan harga Rp10.000 per.
Gelas, es podeng menjadi minuman pas melepas dahaga.
Selain es podeng, ada juga nih pelepas dahaga bernama sorbet. Sorbet adalah makanan penutup.
Yang bertekstur seperti salju. Biasanya sorbet dicari saat musim panas di Eropa.
Bahan dasarnya adalah sari buah murni seperti raspberry, mangga, kelapa, dan nanas.
Yang gemar sorbet pasti tidak asing dengan gelato khas Italia. Gelato memiliki tekstur yang lembut.
Dan biasa menggunakan susu lebih banyak dibandingkan krim. Menurut pengusaha gelato Avi.

Ada kaitannya dengan perbedaan mindset antara orang Amerika dengan orang Italia dalam hal menilai makanan.
Orang Amerika melihat makanan dengan kandungan lemak tinggi adalah sesuatu yang premium, maka lahirlah es krim.
Sementara di Italia, sesuatu dikatakan premium ketika pembuatnya bisa memaksimalkan bahan lokal yang ada di sekitarnya.
Seperti memanfaatkan hasil panen yang segar.
Terus bisa juga dibilang kayak gelato tuh katanya lebih banyak susu daripada krim.
Kalau es krim lebih banyak krim daripada susu, istilahnya lentur gitu, bener-bener nyatu.
Nah, itu yang mungkin based on visual, akhirnya oh ini nih yang gelato.
Orang jadi lebih kayak, oh dari visual kelihatan bedanya nih, ini gelato, ini es krim gitu sih.
Uniknya, bahan dasar gelato tidak harus menggunakan susu sapi.
Gelato juga bisa dibuat dari susu kedelai atau susu kacang mete.
Sebagai alternatif bagi penikmat gelato yang lactose intolerant.
Atau punya masalah.
Energi lainnya. Diah Ayu Lestari, Indra Setiawan, Jakarta.